Penganiayaan yang diduga dilakukan oleh anak dari salah satu.
Direktorat Jenderal Pajak DJP mengecam kasus penganiayaan yang diduga melibatkan anak seorang pegawai Ditjen Pajak.
Rafael Alun Trisambodo merupakan Kepala Bagian Umum Kanwil DJP Jakarta Selatan II.
Dalam penelusuran laporan kekayaan Rafael Alun di situs ELHKPN,
Harta Rafael Alun Trisambodo tercatat sebesar 56 miliar rupiah yang dilaporkan 31 Desember 2020.
Ternyata ada aset lainnya seperti motor Harley Davidson dan Jeep Rubicon. Buka kapnya.
Yang tidak tertera dalam laporan harta kekayaan tapi dipamerkan sang anak di media sosialnya. B120 Den. Bawa nomor
Direktorat Kepatuhan Internal dan Transformasi Sumber Daya Aparatur atau KISDA.
Bekerja sama dengan Inspektorat Jenderal Kemenkeu tengah memanggil Rafael Alun untuk diperiksa.
kaya hidup mewah dan sikap pamer harta yang dilakukan oleh pegawai direkturat jenderal pajak dan keluarganya
yang dapat memperoleh kaya hidup mewah dan sikap pamer harta yang dilakukan oleh pegawai direkturat jenderal pajak dan keluarganya

Menggerus tingkat kepercayaan terhadap integritas institusi dan memberi stigma negatif terhadap seluruh jajaran Direktorat Jenderal Pajak.
Juru bicara Kementerian Keuangan Yustinus Prastowo menyatakan sikap pamer harta dari jajaran Kemenkeu
Menimbulkan erosi kepercayaan terhadap Kementerian Keuangan.
Untuk itu, kami juga sudah punya mekanisme pengawasan melalui pelaporan.

Yang akan menjadi mekanisme pengawasan dan monitoring kekayaan dari para pegawai.
Saat ini, untuk meneguhkan integritas, kami sedang melakukan proses pemanggilan kepada yang bersangkutan untuk diperiksa.
Tentu hasilnya nanti akan diinformasikan sesuai dengan hasil pemeriksaan.
Direktorat Jenderal Pajak berjanji akan menindaklanjuti setiap pelanggaran yang dilakukan pegawai di
Ditjen Pajak yang jumlahnya mencapai 45.000 orang. Desi Aritonang, Maria.